Baca Pres Prabowo Subianto menghadiri acara Belajar Raya 2023 pada Sabtu 29 Juli 2023 di Pos Bloc, Jakarta.
Kehadiran Prabowo di tengah acara pada sekitar pukul 3.30 sore ini adalah sebagai pembicara.
Dalam sebuah diskusi bertajuk Ngobrol Publik Belajar Tak Hanya di Sekolah.
Bersama pembicara lain seperti penyanyi Maudy Ayunda.
Di tengah acara diskusi, baca pres lain yaitu Ganjar Pranowo tampak hadir di tempat acara.
Bersama Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Makarim, Ganjar Pranowo tampak turut menyimak jalannya diskusi.
Usai diskusi, Prabowo Subianto tampak turun dari panggung diskusi dan menghampiri Ganjar Pranowo.
Kedua baca pres tampak bersalaman dan berpelukan.
Seperti sudah direncanakan, kedua baca pres tampak mempergunakan kemeja dengan motif yang sama, yaitu motif kotak-kotak.
Ya tadi ketemu baik, saya hubungannya baik sama beliau. Ya, kita bersaing.
Kita bersaing dengan sehat, bersaing dengan semangat, bersaing dengan kekeluargaan, persaudaraan.
Bahwa politik di Indonesia harus politik kekeluargaan, politik di antara saudara.
Ya, kebetulan nggak ada koordinasi.
Usai menjadi pembicara di acara yang sama, Ganjar Pranowo juga sempat berkelakar kepada wartawan mengenai kedua baju mereka saat ditanya wartawan mengenai pertemuannya dengan Prabowo Subianto yang tampak mesra.
Ganjar juga menyatakan bahwa dirinya tetap menjaga hubungan baik dengan semua bacapres lain.
Ya bajunya aja sama kotak-kotak tadi.
Ya kita sama siapa pun mesti baik.
Apalagi sama Pak Prabowo, sering ketemu.
Kemarin sama Mas Anies waktu haji juga baik.
Jadi semuanya baik-baik.
Orang cerita 5 tahunan mau kontestasi masa jelek-jelekan, enggak lah.
Kita komunikasi yang baik.
Karena sama-sama kita suruh bicara soal pendidikan.
Kita hormati seluruh pikiran.
Dan saya kan pernah menjadi tim suksesnya Pak Prabowo dulu.
Jadi masa terus jelek-jelekan.
Sebenarnya baca pres lainnya yaitu Anies Baswedan.
Juga hadir sebagai pembicara pada acara yang sama.
Namun Anies hadir sebagai pembicara pada sekitar pukul 9.30 pagi.
Gatot Tri Hardianto, Jakarta.